Komite Nasional Keselamatan Transportasi mengungkapkan kondisi memori bagian kotak hitam atau black box.
Dari pesawat Lion Air JT610 PKLQP yang telah ditemukan dalam kondisi baik dan tidak mengalami kerusakan.
Dan saat ini tim KNKT tengah mengunduh FDR untuk membantu penelusuran penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQ.
Gambar sudah kita buka kemarin dan sudah ditemukan kondisinya baik, hanya saja masih basah sehingga perlu untuk dikeringkan.
Kemarin sudah kita oven, sudah kita keringkan. Setelah dikeringkan ternyata karena kondisinya adalah terpisah dari boxnya.
Maka ini akan kita masukkan ke black box yang masih bagus, sehingga datanya akan kita ambil.
Ternyata bahwa kita temukan ada residu garam. Di sini ada, kalau kita lihat yang dilingkari kuning ini ada residu garam.
Hari ini sedang kita proses untuk dibersihkan sehingga meyakinkan transmisi data, pengambilan data dari memori tadi ke.
Untuk diambil datanya dapat berjalan dengan baik. Jadi ini yang proses yang kita lakukan hari ini.